Sekolah untuk menyediakan opsi tatap muka terbatas.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Mendikbudristek Nadiem Makarim menyatakan,
Sudah saatnya sekolah-sekolah di Indonesia menggelar pembelajaran tatap muka terbatas.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 10 DPR, mantan co-founder Gojek ini menyebut
Saat ini tempat-tempat publik seperti pusat perbelanjaan dan perkantoran sudah dibuka.
Sehingga sudah saatnya sekolah melakukan tatap muka terbatas. Untuk inspeksi daerah seperti LPMP dan Dinas PAUD,
Tapi kenyataan adalah mall, cinema, dan semua tempat kerja sudah dibuka untuk tatap muka.
Jadinya udah saatnya sekolah-sekolah kita melakukan tatap muka terbatas.
Pembahasan sekolah tatap muka sudah dimulai sejak Januari lalu.
Hingga kini sudah 20% sekolah melakukan tatap muka.
Selain terkait sekolah tatap muka, Kemendikbudristek juga menetapkan
Aturan baru soal penerimaan peserta didik baru PPDB 2019.
Melalui Peraturan Mendikbud Nomor 1 Tahun 2020.
Dua hal penting yang menjadi perhatian yakni terkait perubahan batas usia sekolah dasar.
Dari 6 tahun menjadi 7 tahun dan terkait sistem zonasi.
Selain itu, adanya aturan baru terkait seleksi kelulusan.
Dari nilai ujian nasional diganti menjadi nilai rapor.
Direktur Jenderal PAUD Pendidikan Dasar dan Menengah Kemendikbudristek,
Perubahan aturan PPDB dibuat untuk meminimalisasi polemik yang terjadi pada tahun sebelumnya.
Tim CNN Indonesia.